Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri mengambil alih kasus ajakan staycation.
Sebagai salah satu syarat perpanjang kontrak kerja.
Hal tersebut dilakukan setelah penyidik melakukan gelar perkara.
Saat ditemui di gedung Bareskrim Polri Selasa sore,
Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri, Brigjen Pol Juhandani Raharjo Puro.
Mengatakan dalam waktu dekat berkas perkara.
Beserta alat bukti akan segera diserahkan Polres Metro Bekasi.
Ke Bareskrim Polri untuk segera diselidiki.
Kemarin baru selesai gelar, tentu saja berkas-berkas.
Alat bukti dan lain sebagainya itu akan dikirim ke Bareskrim.
Kalau kemarin baru masih proses gelar perkara.
Berarti sekarang penanganan penuh di Bareskrim Polri ya Pak?
Pada Senin kemarin, manajemen PT Ikeda.
Yang merupakan tempat korban bekerja.
Yang berlokasi di wilayah Kecamatan Teluk Jambe Timur.
Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Juga angkat bicara.
Rudi Budi Gunawan, perwakilan dari PT Ikeda.
Mengatakan melalui penilaian dari perusahaan.
Ade dinilai cukup baik dan memenuhi kriteria.
Untuk tetap dipertahankan kerja.
Pihak perusahaan sebenarnya sudah memperpanjang kontrak kerja Ade.
Sebelum ramai dan viralnya masalah staycation. Itu kan tidak ada. Itu kan penggiringan opini publik. Tapi kami tidak membahas hal itu. Itu mereka lah. Karena kan yang dilakukan oleh H itu bukan sesuai dengan SOP yang ada di PT Ikeda. Jadi tidak benar kalau sistemnya.
Dilakukan Ikeda ketika orang mau kontrak kerja, perpanjangan kontrak, itu selalu dilakukan staycation, tidak ada. Dan
Sampai sekarang pun belum ada bukti bahwa.
Ekeda melakukan perpanjangan kontrak melalui staycation itu nggak ada.
Sementara itu, Senin sore,
Staf Universitas Pelita Bangsa menggelar jumpa pers.
Untuk mengklarifikasi kabar keterlibatan BR.
Manajer perusahaan yang diduga mengajak karyawan staycation.
Untuk memperpanjang kontrak kerja.
BR merupakan dosen jurusan Teknik Industri di Universitas Pelita Bangsa.
Pihak kampus memberhentikan sementara BR.
Hingga kasus hukum yang menimpanya selesai.
Pemeriksaan pada kepolisian.
Namun karena sudah terdampak viral.
Nama Universitas Pelita Bangsa tadi terdampak.
Oleh karena itu sementara dosen tersebut.
Diberhentikan sementara sampai ada keputusan dari kepolisian.
Pasca berita keterlibatan sang dosen dalam kasus ini,
Tersebar poster penolakan.
Dan menuntut dosen BR dipecat dari kampus.
Para mahasiswa mengutuk keras tindak kekerasan seksual.
Sebagai syarat perpanjangan kontrak.
Para mahasiswa menyatakan dosen berinisial BR.
Tiba-tiba menghilang dan tidak lagi mengajar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.